Masih ingatkah Anda dengan dukun cilik Ponari asal Jombang?
Pertengahan 2009 lalu, Ponari membuat geger masyarakat Indonesia dengan batu sakti miliknya yang bisa mengobati orang sakit.
Meski tak seramai dulu, Ponari ternyata masih melakukan praktek pengobatan batu celup.
Nah, bagaimana kabar Ponari saat ini? Berikut liputannya.
Inilah kediaman sang dukun cilik Ponari di Dukun Kedungsari, Desa Balongsari, Kecamatan Megaluh, Jombang.
Penari cilik yang dulu terkenal dengan kesaktian batu celupnya ini kini sudah beranjak dewasa berusia 17 tahun.
Berbeda dengan dahulu, kini rumah Ponari sepi, bahkan tidak terlihat satupun pasien yang akan berobat.
Sebenarnya Ponari masih melayani pengobatan batu celup, namun kini yang datang ke Ponari hanya segelintir orang saja yang kebanyakan dari luar kota.
Penghasilan dari mengobati pasien tidak lagi sebesar dulu yang mencapai miliaran rupiah.
Kini, Ponari mengaku hanya mendapatkan puluhan ribu saja.
Itu pun tergantung dengan keikhlasan pemberian dari si pasien.
Ironisnya saat ini Ponari tidak mau sekolah karena merasa malu.
Sekarang masih banyak nggak pasien yang berobat ke sini?
Biasanya berapa per hari rata-rata?
Per hari kadang satu kadang dua.
Itu dari mana saja pasiennya?
Banyak luar Jombang ya.
Sebenarnya ingin melihat anaknya terus melanjutkan sekolah.
Pasalnya, Ponari sehari-hari hanya berada di rumah saja sambil bermain handphone.
Ya itu main kadang.
Nggak sekolah, Bu.
Kenapa nggak sekolah, Bu?
Katanya malu kebesaran.
Sebenarnya kepingin, Mas.
Namanya orang tua kepengen anaknya maju.
Sekarang Ponari bersama keluarganya hidup dalam kesederhanaan.
Untuk kebutuhan sehari-hari, mereka tidak lagi mengandalkan hasil pengobatan Ponari.
Melainkan hasil bercocok tanam yang ada di sawah mereka.